Pengetatan penjagaan juga dilakukan di sejumlah objek vital di Bali.
Di Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai Bali.
Penjagaan diperketat dengan mengerahkan personel TNI Polri.
Yang disebar di sejumlah lokasi berbeda di kawasan bandara.
Petugas keamanan gabungan dari TNI Polri terus melakukan patroli.
Di kawasan Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai, Bali.
Awalnya penjagaan hanya dilakukan untuk pengamanan posko mudik Lebaran 2016.
Kini penjagaan semakin diperketat pasca serangan bom bunuh diri.
Yang terjadi di Mapores Solo, Jawa Tengah pada Selasa pagi.
Petugas bersenjata lengkap juga ditempatkan di sejumlah titik di kawasan bandara.
Terutama yang menjadi lokasi sentral keramaian.
Satu unit mobil gegana juga disiagakan selama penjagaan ini.
Pengetatan pengamanan ini akan dilakukan hingga batas waktu yang tidak ditentukan.